Ada korban jiwa akibat peristiwa ini. Arahnya Bogor menuju arah Jakarta, terjadi sekitar kilometer 05500, terjadi di jalur 1 gangguan mesin. Dua rumah semi permanen di Kelurahan Mangkoso, Kabupaten Barru, Sulawesi Selatan.
Senin pagi ludes terbakar.
Warga di sekitar lokasi kebakaran semakin panik.
Karena terdengar bunyi ledakan beberapa kali saat kebakaran berlangsung.
5 unit mobil pemadam kebakaran dikerahkan untuk proses pemadaman.
Satu orang dilaporkan tewas akibat kebakaran ini.
Nuraini, nenek berusia 80 tahun terjebak tak sempat menyelamatkan diri.
Korban sebelumnya sempat meminta tolong.
Namun karena besarnya kobaran api.
Warga kesulitan untuk melakukan upaya evakuasi.
Yang sebelah rumah itu kedengaran sedikit minta tolong, minta tolong.
Jadi pas saya keluar, asap sudah mengepul di luar.
Jadi untuk anu saya.
Pikiran saya lari dulu ke pemadam untuk minta bantuan.
Setelah kembali, api sudah besar.
Dugaan sementara kebakaran disebabkan oleh ledakan tabung gas dari salah satu rumah.